Ini juga yang sedang ramai di media sosial ya.
Di mana Kementerian Komunikasi dan Informatika atau Kominfo.
Juga tengah mendalami dugaan kebocoran 279 juta data penduduk Indonesia.
Yang tengah ramai diperbincangkan di dunia maya.
Data pribadi yang disebar dan dijual di salah satu forum peretas tersebut.
Diduga merupakan data peserta BPJS Kesehatan.
Sebanyak 279 juta data penduduk Indonesia.
Diduga bocor dan dijual di salah satu forum peretas.
Belum diketahui pasti dari mana data itu berasal.
Dan bagaimana data tersebut diperoleh.
Berdasarkan pantauan tim CNN Indonesia,
Data yang diunggah terdiri dari nama lengkap, KTP, nomor telepon,
Email, hingga alamat tempat tinggal.
Bocornya data ini turut diunggah beberapa akun.
Bahkan warganet menduga data yang bocor ini merupakan milik
Badan Penyelenggaraan Jaminan Sosial Kesehatan.
Atau BPJS Kesehatan.
Sementara itu, Kepala Humas BPJS Kesehatan M. Iqbal Anas Ma'ruf menegaskan.
Bahwa pihaknya sedang melakukan penelusuran lebih lanjut.
Untuk memastikan apakah data yang bocor tersebut.
Berasal dari BPJS Kesehatan atau bukan.
Iqbal menegaskan bahwa BPJS Kesehatan konsisten memastikan.
Keamanan data anggotanya dilindungi dengan sebaik-baiknya.
Sementara itu, Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Melalui keterangan resminya pada Kamis
bahwa data yang diunggah di dalam kesehatan ini tidak berhasil diunggah
kementerian komunikasi dan informatika menegaskan
tengah mendalami dugaan kebocoran dua ratus tujuh puluh sembilan juta data penduduk indonesia
Yang tengah ramai diperbincangkan di dunia maya.
Setidaknya ada 4 jenis data yang terkonfirmasi.
Yang pertama adalah data NOKA atau nomor kartu.
Yang itu adalah data identik dengan data nomor kartu.
Peserta data BPJS Kesehatan.
Yang teridentifikasi juga adalah kode kantor.
Yang diduga adalah kode kantor BPJS Kesehatan.
Yang ketiga adalah data keluarga dan data tanggungan jaminan kesehatan.
Yang itu juga identik dengan data yang dimiliki oleh BPJS Kesehatan.
Yang ketiga adalah data status pembayaran jaminan.
Yang juga identik dengan data BPJS Kesehatan.
juru bicara kementerian komunikasi dan informatika
juru bicara kementerian komunikasi dan informatika
Edi Permadi mengklaim telah mengajukan pemblokiran akses.
Terhadap situs unduh data BPJS Kesehatan.
Selain melakukan koordinasi dengan pihak terkait.
Kementerian Kominfo juga meminta agar seluruh penyedia platform digital.
Dan pengelola data pribadi untuk meningkatkan dan menjaga keamanan data pribadi yang dikelola.
Tidak hanya itu, Kominfo juga mengajak seluruh warga.
Untuk semakin berhati-hati dan waspada dalam melindungi data pribadinya.
Tim Liputan CNN Indonesia.